Ya, masih hangat diperbincangkan makna dibalik politik ojo kesusu ala Jokowi yang disampaikan di hadapan relawan Projo dan Gubernur Ganjar Pranowo.
Benarkah ini sinyal dukung Ganjar atau justru sindiran untuk Gubernur Jawa Tengah tersebut?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini, politik ojo kesusu Jokowi sinyal dukung Ganjar.
Apakah benar demikian?
Ini bersama dengan Mas Yunarto Wijaya, Direktur Eksekutif Carta Politika, dan juga Bang Immanuel Ebenezer, Ketua Relawan Jokowi Mania.
Selamat malam Mas Toto, Bang Noel, apa kabar, sehat semua?
Malam, Mas Reinhardt.
Baik, Bang Noel dan Mas Toto, jadi sampai hari ini ya, jadi masih menjadi perbincangan hangat, masih menerka-nerka, ada yang mungkin agak kegeeran mendapatkan angin surga bahwa.
Wah, tampaknya Pak Jokowi mendukung Ganjar. Ada yang kemudian melihat ini justru sindiran bagi Gubernur Ganjar Pranowo.
Kita lihat juga PD Perjuangan sudah berkomentar. Pak Hasto mengatakan ini justru sejalan dengan politik PD Perjuangan untuk tidak terburu-buru.
Mas Toto melihatnya ini lebih berat ke mana sebenarnya?
Politik ojo ke susu ala Presiden Jokowi ini apakah memang seperti yang mungkin diprediksi oleh sebagian kalangan ini sinyal dukungan untuk Ganjar?
Atau justru sebaliknya, ini sindiran keras untuk Gubernur Ganjar yang dinilai mau curi start?
Iya, pertama kita harus melihat ini dengan dua kacamata ya.
Dalam konteks pertama, Jokowi berbicara.
Sebagai tokoh politik yang memang menarik bahwa.
Beliau menurut saya ingin menunjukkan dirinya tidak hanya ingin nonton 2024 seperti yang terjadi pada SBY.
Tidak bisa mendukung siapa pun sehingga kemudian legasinya juga sulit untuk diteruskan.
Dan normal seorang presiden yang sudah dua kali memimpin ingin ada legacy yang diteruskan.
Caranya adalah apa? Memilih seorang penerus.
Menerus. Dan menurut saya dengan kehadiran kemarin.
Dan kemudian ada kalimat yang disorot sekali oleh media dan publik kan adalah.
Meskipun ketika melanjutkan ke susu.
Meskipun dan kalimatnya dihentikan saat itu.
Meskipun mungkin yang kita dukung ada di sini.
Jadi jelas Pak Jokowi menunjukkan dia punya jagoan.
Kalau ditafsirkan juga ini adalah mendukung Ganjar.
Ya, banyak memang alasan yang mendukung di situ Ganjar muncul.
Satu-satunya capres yang namanya ada di rilis survei dan kemudian muncul kemarin.
Dan kedua, kita tahu juga ini linear dengan data survei bahwa Ganjar surveinya tertinggi.
Dan kedua memang paling diidentikan sebagai penerus Jokowi.
Yang pertama itu.
Yang kedua, tapi kan dilanjutkan dengan bahasa yang juga ditegaskan.
Ojo kesusu, jangan tergesa-gesa.
Beliau sempat menyebutkan ada yang kita dukung ada di sini.
Artinya beliau ingin menunjukkan sebagai presiden.
Beliau ingin mengatakan bahwa sampai pertarungan ini terlepas kita sudah punya jagoan.
Mengganggu stabilitas politik.
Yang kedua, beliau juga menempatkan dirinya dalam kapasitas melempar bola panas ini.
Kepada relawan, kepada publik, dan mungkin kepada partai-partai.
Yang beliau sadari akan menjadi ujung tombak buat apa pun orang dengan elektabilitas dan dukungan relawan.
Tapi tidak didukung partai dengan terpenuhnya presidensial threshold, itu tidak akan tercapai.
Dengan ketika simbol ini sudah diberikan, kemudian kan yang bisa ditunggukan adalah respon dari partai-partai pendukung koalisi.
Sehingga kemudian Jokowi tinggal menunggu bagaimana respon dari sinyal yang sudah diberikan oleh Jokowi.
Itu menurut saya apa yang terjadi dalam Rakernas Projo kemarin.
Oke, jadi menarik juga kalau kita nanti akan melihat seperti apa respon dari partai partai politik.
Sebenarnya figur Pak Ganjar ya, seberapa kuat kemudian diasosiasikan ini dianggap begitu sebagai penerus Presiden Joko Widodo.
Apakah kemudian ada survei yang kemudian mungkin Mas Toto lakukan itu bisa menjelaskan ya soal bagaimana sosok Ganjar ini dinilai bisa meneruskan sebagai penerus Jokowi.
Tapi di sisi yang lain juga kita lihat kalau dibandingkan di tahun 2014 ketika awal kemunculannya Presiden Joko Widodo.
Ini juga sering kemudian disebut bahwa sosok Ganjar tidak sekuat Pak Jokowi di hampir kurang lebih 10 tahun yang lalu.
Sebetulnya tidak ada data yang bisa menyatakan bahwa Ganjar tidak sekuat Jokowi ya.
Karena kita berbicara sekarang kan masih 20 bulan jelang masa pemilu 2024.
Sementara kalau kita tarik 2020, 2014, 20 bulan sebelumnya itu belum pernah ada.
Karena Pak Jokowi saat itu baru jadi gubernur DKI.
Jadi belum ada survei apple to apple yang bisa membuktikan Ganjar tidak sekuat Jokowi.
Itu yang pertama.
Yang kedua, survei memang mengatakan Ganjar saat ini posisinya terkuat.
Kalau di survei Carta Politika, SMRC, ataupun Indikator.
Tetapi katakanlah di luar tiga lembaga survei itu pun minimal ada di tiga besar.
Jadi kalau kita lihat memang ada modal dasar untuk kemudian dianggap bisa menjadi penerus Jokowi.
ditambah secara kualitatif kalau kita lihat tiga besar yang selalu masuk dalam survei
ada ganjar pranowo ada prabowo subianto ada anies baswedan
anies baswedan dianggap sebagai antipresiden dari jokowi
Pranowo, ada Prabowo Subianto, ada Anies Baswedan.
Anies Baswedan dianggap.

Pak Prabowo punya sejarah sebagai antitesa Jokowi, tapi sekarang menjadi bagian dari

tapi dikarenakan secara kronologis memang ada data data yang menyebutkan bahwa
Menyebabkan memang pada akhirnya.
capres capres lain yang dilakukan teraksosiasi juga dengan jokowi
Masih ke Mas Toto.
Ini kan sekarang interpretasinya berbeda beda ya Mas, macam macam begitu.
Ada juga yang membaca atau menilai bahwa ini justru sindiran juga untuk Pak Ganjar Pranowo.
Yang di luar tugas sebagai gubernur juga dianggap kemudian sudah mulai mengkampanyekan dirinya.
Sebagai capres di dua ribu.
Anda melihat ada juga kemungkinan bahwa ini juga sindiran terhadap Gubernur Ganjar?
Kalau ini ditujukan sebagai sebuah sindiran, saya.
Saya meyakini kalimatnya tidak akan seperti itu.
Karena Pak Jokowi kan kemarin berbicaranya bukan di acara forum gubernur.
Atau forum PDI Perjuangan di mana tempat Ganjar bernaung juga.
Dan ketika dikatakan ojo kesusu atau jangan tergesa-gesa, itu kan ditujukannya kepada Projo ketika berteriak nama Ganjar.
Pak Jokowi mengatakan ada yang mungkin akan yang ada kita dukung di sini.
Jadi saya melihat.
Secara kronologis dari peristiwa kemarin sulit untuk ditafsirkan malah menjadi sebuah sindiran.
Malah kan akan jadi catatan menurut saya kalau sindiran hanya ditujukan kepada Ganjar Pranowo, kita tahu juga.
Menteri-menteri yang jelas adalah pembantu presiden secara tata negara lebih punya kewajiban.
Untuk kemudian fokus kerja kepada presiden dibandingkan gubernur yang secara tata negara.
Ada di bawah presiden tapi pada level yang berbeda.
Menurut saya harusnya itu kan juga ditujukan.
Ada sindiran itu kepada misalnya Erlangga, kepada Erick Thohir, kepada Prabowo Subianto ataupun Sandiaga Uno.
Jadi saya tidak melihat arahnya ke sana.
Tapi bahwa kemudian ini bisa menjadi batasan baru yang harus dijaga oleh seorang Ganjar.
Katakanlah betul ingin maju menjadi capres, bisa saja.
Karena ketika yang dilakukan juga melanggar prinsip ojo ke susu yang sudah disebutkan oleh Jokowi.
Bukan tidak mungkin itu akan memberikan penilaian berbeda dari Jokowi kepada Ganjar.
Dengan asumsi kalau betul kemarin memang yang disebut namanya secara implisit adalah Ganjar.
Ini kan semua masih tafsir ya. Oke.
Bang Noel, Anda hadir juga di sana ya, ikut bersama dengan teman-teman Projo.
Merasakan langsung seperti apa kemudian suasana kebatinan di sana begitu mungkin bahasanya.
Anda tentu meyakini bahwa ini adalah sebuah dukungan bagi Ganjar Pranowo.
Tapi ketika Anda hadir di sana,
Bagaimana sebenarnya suasana yang terjadi di forum itu?
Sampai kemudian tercetus kalimat yang disampaikan oleh presiden itu yang kemudian sekarang kita perbincangkan.
Nah, ini kebetulan saya hadir di acara Rakernas itu persis sekali.
Posisi duduk saya itu di belakang presiden persis.
Kedua, di samping saya itu Mas Ganjar.
Jadi ketika Jokowi bicara tentang
Susu itu jelas sekali sebetulnya arahnya ya.
Itu bukan sinisme politik.
Kami melihatnya ini supporting politik yang disampaikan oleh Presiden Jokowi saat itu.
Walaupun beliau sampaikan ojo kesusu.
Tapi ada pernyataan kedua setelah ojo kesusu.
Walaupun ada orang yang kita dukung itu ada di sini.
Nah, saya melihatnya itu ke arahnya ke Mas Ganjar.
Kedua, saya juga melihat arahnya itu kan kebetulan saat itu.
Projo temanya itu baru.
Salah satunya Projo berharap ada arahan.
Arahan politik untuk 2024.
Tapi Presiden lagi menegaskan ojo kesusu sabar.
Tapi karena kita ini mania dari awal sudah dengan tegas.
Dan sampai detik ini tetap teguh mendukung Mas Ganjar.
Walaupun tetap kita mendukung arahan presiden berikutnya.
Tapi secara politik kan presiden.
Karena presiden ini seorang yang sangat demokratik.
Beliau selalu ingin mendengar suara langsung dari arus bawah.
Biar presiden melihat bahwa apakah benar dukungan ini.
Ke sosok yang diinginkan oleh rakyat itu sendiri.
Misalnya ke Mas Ganjar.
Kalau kami kan jelas ke Mas Ganjar ya.
Nggak berubah sikap kami.
Walaupun kami tetap tegak lurus ke Presiden Jokowi.
Jokowi sangat memahami situasi.
Kebatinan para relawannya.
Jadi Presiden sangat paham sekali psikologis pendukungnya.
Mayoritas pendukungnya itu sudah mengarahkan.
Dukungannya itu Ganjar.
Kebetulan yang lain tidak berani terbuka.
Presiden melihat saya kebetulan saat itu mendukung Mas Ganjar.
Ya beliau juga.
Entah yang disindir Mas Ganjar atau saya.
Mereka ada dua relawan.
Relawan yang belum secara terbuka mendukung.
Kedua, ya relawan yang terbuka mendukung Mas Ganjar.
Itulah Mas Reinhardt kira-kira.
Oke, ada yang kemudian mengartikan ya.
Seperti yang tadi Bang Noel katakan.
Ini sebuah dukungan bagi Ganjar Pranowo.
Tapi partainya Pak Jokowi ini.
PD Perjuangan yang partainya Pak Jokowi begitu ya.
Hari ini sudah mulai berkomentar.
ada para sejumlah politisi
Ada para sejumlah politisinya.
Yang justru berbeda membaca apa yang disampaikan oleh Presiden.
yang seperti yang disampaikan bang noel
Justru ini melihat bukan belum ada sinyal dukungan.
Atau bahkan justru mengingatkan kepada semua pihak.
Termasuk mungkin Pak Ganjar.
Bahwa jangan terburu buru.
Dan sejalan juga dianggapnya dengan sikap PD Perjuangan.
Yang memang tidak terburu buru juga untuk menentukan nama capres.
Menurut Anda bagaimana?
Ya, secara etik politik juga presiden kan nggak mungkin secara gamblang.
Sampaikan dukungan politiknya, apalagi.
Beliau kan masih presiden aktif.
Nggak mungkin juga.
Beliau ini kan kader partai.
Nggak mungkin juga tidak ikutin perintah partainya.
Tapi beliau juga sangat menghargai aspirasi relawannya yang dibawa.
Bahwa relawannya ada.
Arah muaranya pasti ke Mas Ganjar kok.
Itu nggak akan lari ke mana-mana.
Apalagi kalau kita lihat nanti kalau seandainya ya.
Rakyat itu sudah menyiapkan tiket ke Mas Ganjar untuk 2024 nanti.
Seperti itulah, Mas.
Baik, Bang Noel.
Yang kemarin juga ditunggu sebenarnya hasil dari Rakernas Projo.
Kemudian sikap dukungan ya terhadap pilpres.
Tapi kemudian itu tidak jadi dilakukan.
Mungkin hasil diskusi Anda dengan teman-teman Projo.
Apa yang membuat akhirnya
tidak ada keputusan
Tidak ada keputusan bahwa mendukung capres di 2024.
Apakah itu karena pernyataan Pak Jokowi kah?
Atau jangan-jangan ini masih bisa berubah lagi?
Tergantung nanti arahan dari Pak Jokowi sendiri.
Ya kalau ditanya arahan selanjutnya ya kita kan tegak lurusnya ke presiden.
Tapi Presiden memahami sekali suara-suara para pendukungnya.
Karena beliau juga kan selain pidato soal arahan, kemudian ojo ke susu.
Walaupun orang yang kita dukung ada di sini.
Ada lagi pernyataan beliau.
Saya akan cek sampai ke level tingkat bawah.
Benarkah sosok ini didukung oleh para relawan atau rakyat khususnya?
Beliau ini kan yang diinginkan beliau nanti adalah orang yang mampu menjaga republik ini dengan baik dan benar.
Karena Presiden Jokowi ini kan menginginkan.
Kursinya ditinggalkan dengan cara yang terhormat lah, dengan baik.
Kemudian dia juga mau memberikan pasca beliau.
Nanti ada pemimpin yang lebih baik buat bangsa ini.
Beliau nggak mungkin juga ingin menjerumuskan bangsa ini dengan pemimpin yang tidak mampu bekerja.
Mampu menjaga keberagaman.
Beliau ini kan yang apa?
Real yang diinginkan oleh rakyat untuk 2024 nanti.
Pilihannya saya yakin tidak salah.
Seperti itulah kira-kira Mas Reinhardt.
Baik, kita break dulu ya.
Nanti setelah saya break saya akan ke Mas Toto.
Mas Toto, sekali lagi sebenarnya seberapa besar ya pengaruh Presiden Jokowi dalam menentukan pemenang di Pilpres 2024?
Karena kita lihat sekarang kan.

Tokoh-tokohnya sudah mulai banyak bermunculan.
Sudah ada koalisi dan lain sebagainya.
Kemudian terakhir juga ada peristiwa soal yang ada di Rakernas Projo.
Jadi sebenarnya menurut kacamata Anda seberapa besar pengaruh presiden itu bisa menentukan pemenang di Pilpres 2024?
Mengingat juga kalau kita bicara Pak Ganjar kan ini juga tiketnya belum ada ya, belum.
Belum ada yang memberikan tiket, termasuk juga dari PD Perjuangan sendiri.
Kita bahas nanti usai break.
Kami akan segera kembali.
Baik, kita masih membahas soal politik ojo ke susu ala Presiden Jokowi.
Tadi sudah banyak kita diskusikan dengan Mas Toto dan juga Bang Noel.
Ya masih menginterpretasikan ya.
Publik masih berusaha untuk menginterpretasikan apa sebenarnya maksud dibalik pernyataan Presiden Joko Widodo.
sekali lagi tentu ini pernyataan yang sangat penting
sekali lagi tentu ini pernyataan yang sangat penting
Pembuktian lebih jauh lagi karena pasti politik masih akan berkembang jauh.
Menurut Anda seberapa besar pengaruh seorang Jokowi dalam menentukan pemenang di Pilpres 2024?
Ya, ada dua kapasitas yang dimiliki oleh Jokowi ya sebagai orang yang masih berkuasa.
Pertama dari sisi penentuan calon.
Apa pun elektabilitasnya, orang tidak didukung partai, dia bahkan tidak bisa menjadi calon.
Dia hanya menjadi bakal calon presiden.
Dan saya pikir di sini yang saya sebut tadi, ketika jauh-jauh hari Jokowi melempar bola panas ini dengan bahasa simbolik.
Saya pikir ini sebuah upaya testing the water kepada partai-partai pendukung koalisinya merespon seperti apa.
Karena Jokowi juga menyadari partai-partai ini kan memiliki calonnya sendiri.
Terutama yang ketumnya punya libido untuk maju gitu ya.
Dan mungkin setelah mencermati apa yang ada dalam survei tahun terakhir, rilis survei, mungkin Pak Jokowi menyadari bahwa bola panas ini mulai harus dilempar.
Dengan melihat kondisi realistis siapa yang cukup kuat.
Dan kenapa jauh-jauh hari ya?
Mungkin Pak Jokowi menyadari ketika Presiden baru menyatakan.
mungkin pak jokowi menyadari ketika presiden baru menyatakan secara simbol jagoannya siapa
Mungkin dia tidak lagi dalam yang cukup kuat.
Kan kita tahu orang makin menjelang pensiun, kecenderungan loyalitas dari para stakeholdernya itu juga akan semakin kecil.
Jadi pertama itu, dalam konteks membuat seorang menjadi calon.
Yang kedua, dalam konteks di level audience atau pemilih.
Saya pikir yang akan menentukan adalah bagaimana kepuasan publik terhadap Jokowi dalam persepsi publik dalam masa menjelang kampanye nanti.
Dan kita tahu outputnya adalah SBY bahkan tidak berhasil menempatkan dirinya menjadi pendukung dari pasangan Jokowi JK ataupun Prabowo Hatta.
Dia akhirnya menjadi penonton.
Saya pikir dua variabel itu yang akan berpengaruh dari seorang Jokowi ketika menjadi seorang endorser.
Oke, ada kendala secara politik, Mas Toto, dari langkah langkah presiden misalnya jika memang mendukung Ganjar.
Karena kita lihat juga sekarang PDI Perjuangan tampaknya masih belum menunjukkan kecenderungan mendukung Ganjar Pranowo.
Apakah kemudian PDIP ini dalam tanda kutip bisa menjadi penghalang ya?
Kalau memang benar seperti yang tadi Anda sampaikan.
Memang ini adalah.
memang ini adalah kode
Kepada partai-partai untuk mendukung Pak Ganjar Pranowo?
Iya, pertama kalau terkait dengan PDI Perjuangan, saya pikir kan semuanya masih asumsi.
Belum ada keputusan juga dari DPP bahwa yang diusung misalnya dalam asumsi beberapa media dan pengamat adalah Mbak Puan.
Karena kalau diungkapkan statement-statement pengurus DPP, kita tahu yang menentukan keputusan strategis di PDI Perjuangan, apalagi tentang capres, itu bukan DPP.
Itu adalah Ibu Mega.
Dan kita tahu 2014 pun tidak sesuai dengan analisis bahwa Ibu Mega akan memaksakan dirinya maju.
Jadi malah yang dilakukan oleh Pak Jokowi ketika simbol ini diberikan jauh-jauh hari, ini kan kemudian untuk membuka ruang diskusi termasuk ke teman-teman PDI Perjuangan dan mungkin dengan Ibu Megawati.
Karena kalau Pak Jokowi memberikan simbol ini setelah keluarkan keputusan dari PDI Perjuangan, itu yang malah jadi masalah.
Itu yang pertama.
Yang kedua harus dilihat lebih jauh.
Pak Jokowi oke, katakanlah adalah petugas partai di PDI Perjuangan.
Tapi kan kita harus melihat beliau dalam kapasitas lebih.
Beliau sekarang adalah pemimpin koalisi pendukung.
Golkar di situ, ada Nasdem di situ, ada P3, ada PKB, mungkin akan ada PAN.
Dan itu yang menyebabkan bahwa Jokowi harus dilihat lebih daripada itu.
Dan ketika beliau memulai dengan bahasa simbolik,
Saya pikir sekarang yang memiliki PR adalah partai-partai tersebut yang akan kemudian merespon bagaimana simbol Jokowi ini perlu untuk direspon.
Dan ini menurut saya nanti akan menentukan bagaimana solidnya koalisi dan termasuk bahkan kemungkinan adanya reshuffle di masa-masa mendatang.
Oke, baik. Bang Noel, bagaimana menurut Anda tantangan jika memang Pak Ganjar tidak punya tiket capres, belum aman juga meskipun elektabilitas
Dan juga mungkin sudah mulai ada dukungan dari relawannya Pak Jokowi.
Nah gini, dalam sebuah sistem demokrasi itu partisipasi publik itu penting.
Partisipasi politik rakyat itu kan bagian yang menentukan.
Tidak mungkin nih hari ini dengan sistem yang sekarang ini.
Partai bisa menentukan arah suara rakyat itu sendiri.
Kita lihat bahwa kita punya traumatik politik berkaitan dengan.
Perilaku elit-elit 5 tahunan ini.
Mereka setiap 5 tahunan tiba-tiba menjadi religius, menjadi baik, menegur sapa kiri kanan.
Tidak punya sikap konsisten.
Saya melihatnya Mas Ganjar punya sikap yang sangat konsisten.
Dalam menyapa publik, menyapa rakyat dan bekerja.
Nah, saya yakin sekali bahwa PDIP tidak mau gambling untuk meninggalkan kader potensialnya.
Apalagi kita lihat ke depan nanti.
Saya yakin sekali tiket ini akan diberikan oleh rakyat bagi mereka yang memilih Mas Ganjar.
Pertama, tiket akan diberikan oleh rakyat sebagai pemegang kedaulatan.
Dua, dia akan memberikan tiketnya untuk partai yang mengusung Mas Ganjar.
Jadi ada dua tiket yang diberikan.
Jadi kalau seandainya ini sebuah ancaman yang nyata bagi partai partai politik.
Yang coba menganulir sikap dan pandangan rakyat hari ini.
Kita melihatnya rakyat hari ini kecenderungannya kan ke Mas Ganjar.
Memang tadi apa yang disampaikan Toto tadi ada beberapa variable.
Kalau seandainya tingkat kepuasan presiden nyungsep, memang berdampak ke Mas Ganjar itu sendiri.
Tapi kita lihat kan kemarin hasil lembaga survei yang bisa dipertanggungjawabkan.
Oleh Mas Toto dan kawan-kawan.
Dan itu menjadi penentu suara untuk Mas Ganjar itu sendiri.
Karena hari ini kan Mas Ganjar diasosiasikan sebagai penerusnya Pak Jokowi itu sendiri.
Jadi kami ingin meyakinkan sekali lagi kepada publik, kepada rakyat bahwa.
Saya yakinkan apa yang dilakukan oleh Presiden kemarin jelas.
Arah muaranya adalah ke masing sendiri.
Karena yang hadir saat Rakernas itu masa kebatinan Presiden Jokowi.
Sangat mengarah ke Mas Ganjar walaupun ke susu.
Jangan keburu-keburu, jangan keburu-buru.
Walaupun orang yang kita dukung itu ada di sini.
Dan menggemalah suara dukungan Mas Ganjar itu di acara Arena Projo itu sendiri.
2024 Mas Ganjar itu luar biasa di acara itu kemarin.
Saya rasa itu, Mas Reinhardt.
Jadi yang kesusu ini Bang Noel nih karena sudah dari awal mendukung Pak Ganjar.
Padahal Pak Jokowi belum bilang ojo kesusu, Bang Noel.
Jadi jangan terburu-buru.
Mas Reinhardt, iya betul.
Jokowi ini kan bukan pemimpin atau seorang raja atau seorang komandan militer ya.
Dia lahir dari apa?
Dukungan dukungan demokrat yang kita berikan ke beliau.
Beliau juga paham suara demokratik itu juga harus dihargain terhadap pendukungnya.
Kan pendukung yang punya loyalitas dan rasionalitas.
Bukan pendukung yang emosionalitas.
Jadi ketika Presiden menyampaikan ojo kesusu.
Saya yakin Presiden paham sekali nuansa kebatinan para pendukungnya.
Karena kan pendukungnya sebagian besar ya, sebagian kecil.
Sebagian besar itu mendukung Mas Ganjar.
Karena ini hasil diskusi saya dengan kawan-kawan saya para pendukung Jokowi kemarin.
Jadi hasil diskusinya yang paling relevan untuk 2024 nanti ya Mas Ganjar.
Itu seperti itulah Mas Reinhardt.
oke baik saya kembali ke mas soto
Mas Toto, ini kan kemarin kita bicara soal kode ya, dianggap kode mendukung Ganjar.
Tapi kita mundur ke belakang sebenarnya dalam beberapa peristiwa yang di mana ada Pak Jokowi di sana.
Kemudian langsung diasosiasikan bentuk dukungan.
Misal ketika Pak Jokowi meninjau sirkuit Formula E dengan Pak Anies.
Ramai juga diperbincangkan. Wah ada, apakah ini kemudian Jokowi juga mendukung Pak Anies?
Kemudian ketika menunjuk Pak Andika Perkasa misalnya.
Ini yang sekarang kan Mas Toto sebagai saksi wali nikah adiknya Pak Jokowi.
Sinyal lagi kemudian. Jadi.
Jadi apa-apa yang kemudian.
Di mana ada presiden dan beberapa tokoh yang memang disebut sebut potensial.
Ini dimaknai sebagai sebuah atau dibaca sebagai simbol simbol juga.
Artinya itu bagaimana Mas Toto Anda melihatnya?
Iya, pertama Jokowi kan memang bukan tipikal seorang pemimpin yang secara eksplisit ya menyatakan sikapnya.
Ini mungkin teman-teman yang mengerti budaya Jawa yang bisa.

jadi ini adalah hal yang sangat penting
Dari apa yang kemudian pernah dilakukan oleh Jokowi terhadap nama-nama di luar Ganjar.
Seperti Pak Prabowo, lalu kemudian Mbak Puan.
Mungkin juga Erlangga, Erik, Andika.
Saya pikir kalau kita lihat kemarin kan, atau bahkan Anies gitu kan.
Semuanya masih dalam kapasitas beliau dalam hubungan sebagai seorang presiden.
Tapi memang ini juga bahasa simbolik menurut saya dalam perjalanannya atau kronologisnya ketika muncul tafsir-tafsir seperti itu.
Pertama yang tidak bisa dibantah.
Beliau ingin menunjukkan dia ingin menjadi bagian dari kingmaker politik.
Mungkin tidak satu-satu kingmaker politik.
Tapi menjadi salah satu kingmaker politik dan tidak hanya menjadi penonton.
Yang tetapi membedakan sebetulnya kan adalah kenapa ramai sih media memberitakan kejadian 2 hari lalu ini sebesar ini.
Berbeda dengan sekedar simbol kepada nama-nama yang lain.
Karena inilah momen pertama dari Jokowi berani.
Berbicara di hadapan massa secara elektoral.
Projo ini kan hadir dalam konteks pemilu.
Dan tema yang dikeluarkan juga adalah terkait dengan meminta arahan untuk pemilu 2024.
Itu yang membedakan simbol-simbol yang atau sinyal yang diberikan oleh Jokowi kemarin dibandingkan dengan apa yang pernah diberikan dalam simbol-simbol kunjungan kerjanya dengan nama-nama.

Menyebabkan menurut saya media juga akhirnya melihat ini.
Secara berbeda dan.
Balik lagi, menurut saya ini sebuah kesadaran dari Jokowi untuk menjadi kingmaker politik yang tidak bisa dia lakukan dan baru dia mulai.
Ketika menjelang masa kampanye yang prosesnya mungkin akan gambling.
Apakah beliau punya kekuatan masih cukup atau tidak.
Tapi sekarang beliau masih berkuasa dengan tingkat kepuasan baik.
Dan partai-partai menurut saya bahkan masih bisa dianggap loyal kepada beliau.
Mas Toto, apakah jika memang Pak Jokowi masih mau diperhitungkan ya sebagai salah satu kingmaker dalam Pilpres 2024,
Ini kan Projo menunda ya, menunda pengumuman siapa capres yang didukung begitu.
Beda dengan Bang Noel.
Menurut Anda kapan kemudian sebaiknya memang relawan-relawan ini atau katakanlah presiden ini akan menyatakan dukungan?
Apakah mungkin ya seorang Pak Jokowi akan menyatakan secara gamblang kelak begitu akan mendukung siapa?
Saya pikir tidak.
Pertama, ini bukan gaya Jokowi.
Dan kedua secara kode etik ketika beliau masih menjadi presiden aktif.
Sepertinya sulit ya untuk muncul dalam bentuk deklarasi.
Dan pertanyaan kapan relawan atau projo kemudian bisa menyatakan dukungan akan bergantung pada konstelasi politik yang ada di level partai.
Menurut saya Pak Jokowi menyadari sekali yang paling penting adalah mendapatkan tiket partai untuk meloloskan jagoannya menjadi calon.
Dan ketika kemudian beliau kemarin mengatakan ojo ke susu.
Saya pikir itu adalah bagian dari strategi politik untuk mengatakan kepada relawan jangan kemudian mendahului strategi ataupun kompromi yang mungkin sedang dilakukan Jokowi di panggung belakang.
Sehingga kemudian bisa berpotensi menjadi bumerang.
Kasarnya yang diutarakan kemarin itu adalah bahasa kita punya jagoan, ikuti ritme saya, ikuti cara saya.
Kira-kira seperti itu.

Kemudian tidak malah berpengaruh menjadi bumerang buat sosok yang dimajukan.
Karena kalau kita lihat kebetulan ada nama Mas Ganjar yang dispekulasikan didukung kan.
Kita tahu sosok ini mirip sekali dengan Jokowi.
Dia elektabilitasnya tinggi, tapi bukan pemimpin partai.
Dan sangat mungkin untuk kemudian tidak dijadikan bahkan seorang calon.
Itu yang saya coba tangkap kalau kita melihat dalam sebuah framing bahwa ini adalah dukungan.
Bang Noel, terakhir dari Anda.
Berarti Bang Noel ini offside nih karena udah dukung duluan padahal presiden belum dukung.
Kalau Noel dapat ruang tersendiri kayaknya dari Pak Jokowi.
Karena itu disampaikan persis depan muka saya.
Dan Presiden tahu nuansa kebatinan para pendukungnya.
Secara tegas kan presiden juga tidak menyampaikan bahwa relawan yang ini jangan, relawan yang ini dulu.
Dia hanya menyampaikan dengan bahasa simbolik, dengan bahasa Jawanya.
Nah, kebetulan kita ini orang Batak, campur.
Ya kita kan nggak bisa terprestasikan klinik-klinikan bahasa Jawa.
Ya kita bahasa langgam bahasa saya lah.
Bahasa orang Sumatera dan orang Sulawesi.
Mas Ganjar, udah nggak berubah sikap saya.
Tegak lurus tetap terhadap Jokowi.
Udah gitu aja udah.
Nggak mau berubah-berubah kita.
Dukung Mas Ganjar walaupun kita tetap tegak lurus Jokowi.
Mas Toto terakhir lagi ya. Berarti.
Kita tinggal menunggu seperti apa kompromi politik yang dilakukan partai.
Seperti apa partai merespon dari apa yang kemudian disampaikan oleh Presiden kemarin?
Ya, artinya sekarang kita tinggal, artinya sekarang ini masih juga menunggu bagaimana kompromi politik dilakukan oleh partai.
Pada akhirnya kan menurut saya kenapa dilempar jauh-jauh hari, 20 bulan.
Ini kan sebuah sinyalemen saja bagaimana Jokowi menunggu respon dari partai dan tetap finalnya secara tata negara, aturan dari KPU dan undang-undang adalah ketika seseorang sudah menjadi capres.
Jadi ini belum masuk ke arena pertarungan.
Ini masih dalam konteks bagaimana memenangkan pertarungan di level elit.
Siapa yang akan dieliminir atau dipersilahkan naik di atas panggung.
Paling menyakitkan buat masyarakat itu kan adalah ketika ada sosok yang dicintai, elektabilitasnya tinggi.
Tapi kemudian dijegal oleh otoritas yang dimiliki oleh partai yang memang disediakan oleh undang-undang.
Itu yang saya pikir saat ini bolanya kenapa dilempar jauh-jauh hari oleh Pak Jokowi untuk kemudian memastikan bahwa di luar nama Ganjar pun kenapa beliau bicaranya dengan relawan.
Itu kan adalah simbol untuk memastikan bahwa partai-partai juga punya sebuah indikator yang tetap harus diukur.
Bahwa mereka harus tetap memperhatikan suara dari publik, termasuk relawan salah satunya.
Oke, baik. Kita akan lihat bagaimana bola ini setelah dilempar oleh Presiden akan seperti apa bergelindingnya begitu, karena tampaknya juga masih menarik untuk mencermati bagaimana dinamika politik ke depan untuk menuju Pilpres 2024.
Tapi terima kasih untuk diskusi yang menarik malam hari ini Mas Yunarto Wijaya, Bang Immanuel Ebenezer, terima kasih. Selamat malam, sehat selalu.